Ada sahabat yang menangis meratapi istrinya yang meninggal dunia.
Dia teramat cinta dan kasih.
Namun Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mencegah hal tersebut terjadi.
Karena meratapi jenazah adalah kejahiliahan yang harus dihilangkan dari hati seorang hamba.
Dan kita sebagai orang hidup, kalau memang sayang sama dia,
Sungguh doa adalah senjatanya orang beriman.
Saya yakin dan percaya.
Pak Didin kuat.
Bisa ya, Pak Didin?
Bapak-bapak, tolong dibantu.
Angkat kembali ke keranda.
Jenazah ini berat banget, Pak.
pak ustadz dulu ya
Maaf Pak Ustadz, ada suara geruduk-geruduk di dalam keranda.
Iya, di dalam keranda.
Kenapa semua ini bisa terjadi?
tidak ada yang bisa dipercaya
Pak Ustadz.
Sepertinya ada sesuatu yang aneh.
Baik, Pak Ustadz.